Meskipun pada area ini pengunjung tidak diperbolehkan menyentuh atau memberikan makan.
Menjangkau sosok anak muda atau pemilih muda menengah 40 tahun ke bawah.
Karena simbukan bisa menghilangkan bau badan, sakit perut, lambung, menjadi baik.